Dan kini saatnya kita pantau langsung situasi arus mudik di Tol Jakarta Cikampek bersama Nindya Yuwono dan Irin Wardani di jalur Pantura Cirebon, Jawa Barat.
Kita pertama menuju kepada Nindya dulu, bagaimana kondisi di Cikampek.
Nindya, kalau tadi dikatakan jalur arah luar Jakarta menuju ke Cikampek ke Jakarta sudah mulai padat dan di belakang Anda saya melihat juga sudah mulai ramai lancar.
Bagaimana dengan situasi pagi ini? Silakan dengan laporan Anda.
Selamat pagi menjelang siang, Yuda.
Saat ini posisi saya ada di kilometer 70 ruas tol Jakarta Cikampek dan posisi saya memang ke arah yang akan ke Jakarta.
Dan situasi kondisi di belakang saya ini hampir sama dengan pagi tadi saya memantau sekitar pukul 6 pagi tadi hingga saat ini memang sudah mulai banyak kendaraan yang masuk melalui gerbang tol Cikampek Utama menuju ke Jakarta.
Dan ini sama dengan data yang kami terima.
Dari Jasa Marga di sini bahwa hampir 6.000 kendaraan sudah melalui gerbang tol Cikampek Utama untuk menuju ke Jakarta, lebih tepatnya sekitar 5.839 kendaraan yang mengarah ke Jakarta.
Sedangkan ke arah sebaliknya yaitu ke Palimanan ini ada 5.659 kendaraan.
Yuda, jika kita berbicara mengenai prediksi puncak arus balik begitu,
Secara keseluruhan memang akan ada di tanggal 6, 7,
di tanggal delapan mei dua ribu dua puluh dua
Namun informasi kami dapatkan dari Jasa Marga bahwa akan ada sedikit lonjakan di tanggal 8 Mei 2022, yaitu di hari Minggu.
Ini prediksinya akan ada lebih dari 260 ribu kendaraan yang masuk melalui gerbang tol Cikampek Utama menuju ke Jakarta.
174 ribu kendaraan yang masuk dari tol gerbang tol maksud saya Cikampek Utama menuju ke Jakarta.
Yuda, untuk siang hari ini rencananya memang jika hari ini akan ada kepadatan arus lalu lintas terutama untuk gerbang tol Palimanan Utama menuju Cikampek Utama dan juga Cikampek Utama menuju ke Jakarta.
Ini akan ada rekayasa lalu lintas di jam 11 siang nanti, yaitu gerbang tol Palimanan kilometer 100.
Hingga gerbang tol Cikampek Utama kilometer 70 ini akan diberlakukan sistem rekayasa lalu lintas one way.
Untuk selanjutnya dari gerbang tol Cikampek Utama kilometer 70 hingga ruas tol Jakarta Cikampek kilometer 47 ini akan dilanjutkan dengan sistem rekayasa lalu lintas kontraflow.
Kita masih menunggu informasi yang ada di sini, apakah rekayasa lalu lintas ini akan jadi diberlakukan atau tidak.
Namun informasi yang saat ini kami terima.
Rencananya memang jam 11 siang nanti jika mulai terlihat kepadatan, rekayasa lalu lintas one way ataupun kontraflow yang ada di sini akan mulai diberlakukan.
Yuda, terkait prediksi arus balik juga kita harus melihat beberapa titik-titik krusial yang harus diwaspadai oleh para pengguna jalan di ruas tol Jakarta Cikampek.
Begitu Yuda, ada titik-titik yang harus diwaspadai.
Yang pertama adalah gerbang tol Cikampek Utama.
Jika kita melihat dan berkaca pada arus mudik kemarin dan juga tepatnya di hari Lebaran di hari pertama dan hari kedua hingga kemarin saja.
Di gerbang tol Cikampek Utama ini yang paling banyak mengalami kepadatan yaitu pengguna jalan yang belum mengisi penuh saldo elektroniknya.
Jadi di gerbang tol Cikampek Utama ini memang disediakan gardu untuk mengisi atau top up begitu untuk saldo elektronik.
Namun diharapkan masyarakat sudah mengisi saldo elektroniknya secara penuh untuk masuk ke gerbang tol Cikampek Utama agar tidak terjadi kepadatan ketika mereka mengisi di gerbang tol Cikampek Utama.
Lalu kemudian selain gerbang tol Cikampek Utama yang harus diwaspadai juga ke arah Jakarta, yaitu di Simpang Susun, lalu juga ada di masuk ke Dawuhan.
Selanjutnya yang paling krusial Yuda, ketika kita berkaca arus mudik memang arah-arah yang mau
Ke rest area, titik-titik menuju ke rest area untuk dari Cikampek menuju ke Jakarta.
Titik yang harus diwaspadai adalah dari kilometer 70 menuju ke kilometer 62, tepatnya ada rest area di sana. Kemudian juga ada di rest area kilometer 51, Yuda.
Jadi titik-titik ini yang harus diwaspadai para pengguna jalan di gerbang tol Cikampek Utama hingga ke Jakarta sehingga mereka bisa berjalan dengan lancar.
Baik, Nindya Yuwono, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Cikampek.